Pelan-pelan aja bawa pancinya, nanti kamu jatuh.
Mana baksonya? Cepat! Iya.
Enak. Pantesan dia rame ya. Murah lagi. Iya.
Loh, Bu Ati kenapa?
Nggak tahu, kepala saya pusing-pusing.
Apa gara-gara makan bakso di tempat Kang Iding ya?
Hus, jangan nyalahin orang, Bu.
Bisa aja kan tensinya naik.
Saya mau periksa tensi ke dokter.
Tapi nggak sempat-sempat.
Wati kok muntah-muntah?
Nggak tahu, Bu, tiba-tiba saya mual.
Tuh kan, pasti gara-gara bakso Kang Iding.
Soalnya kita sakitnya barengan.
Setelah makan bakso.
Masa sih gara-gara bakso, Bu?
Kan yang beli bakso banyak.
Jangan suudzon sama orang, Bu.
Astagfirullahaladzim.
Jadi suudzon gitu deh kita.
Yuk ah, kita pulang istirahat.
Ayo, Bu, pulang. Mudah-mudahan.
Ntar sore kesehatan.
Kok jadi mual pusing begini ya?
Aduh, mules banget nih perut.
Sari ke mana ya?
Beli garam kok lama banget sih dia.
Perut mules lagi.
Kalau gua ke belakang, siapa yang jagain Kio?
Duduk di sini, sayang.
Nah, kebetulan nih.
Ayah mules banget.
Kamu jagain kios ya.
Ayah mau ke belakang, kebelet.
Pasti lapar nih. Iya, Nek. Nah, mau nggak?
Yang dibikinin.
Semua.
Mau.
Enak.
Ya, tunggu ya.

Iya.
Barusan datang.
Dan di kios.
Kamu kan dilarang makan bakso. Ya Allah. Ngerti nggak kamu? Dita pengen makan baksonya ayah. Kamu nggak boleh.
Ngerti? Ding, kamu kenapa sih segitu marahnya? Hah? Cuma makan bakso semangkok aja. Rugi ya kamu ya?
Makan bakso aja sampai kayak gitu marahnya. Bukan gitu, Bu. Tita itu nggak boleh makan bakso, Bu. Ya kenapa?
Kenapa sih kasar banget sama Dita? Kan kalau dia nakal bisa dibilangin baik-baik, Kak.
Nggak usah marah-marah kayak gitu. Kamu ke mana aja sih? Beli garam aja kalau lama.
Aneh. Makan bakso aja kok sampai panik.
Begitu pada. Ding, Ding, tunggu, tunggu, tunggu. Apa sih, Bu? Kamu ngomong sama ibu. Ada apa sih sama kamu?
Sari? Hah? Kok begitu paniknya ngelihat anak kalian Dita makan bakso?
Kenapa? Maaf, Bu, aku nggak bisa.
Jelasin semuanya sama Ibu. Tapi intinya, Ibu, Sari, dan Dita nggak boleh makan bakso buatan aku.
Kok aneh? Itu kan cuma bakso aja kamu sampai marah kayak tadi itu. Kenapa? Ada apa dengan bakso?
Itu. Udahlah, Bu. Ibu jangan cari masalah, Bu. Aku nggak mau dengar kalau ibu makan bakso dan semua keluarga.
Sila, kamu dengar ya. Intinya, aku nggak mau ibu tahu tentang bakso buatan kita. Ngerti kamu?
Tapi gimana caranya, Kang? Kamu selalu marah-marah tentang bakso itu. Ibu pasti curiga. Loh, kok kamu
Nyalahin aku? Kamu harusnya yang harus ngurus.
Kamu dengar ya, pembeli udah ada di depan. Omongan kita.
Sudah jelas, kita semua harus tertutup. Sekarang kamu harus biasa, jangan sampai pelanggan kita curiga sama kamu.
Jatuh. Sari! Mana baksonya? Cepat! Iya. Bu, saya ke depan dulu ya. Yaudah. Banyak yang ngantri. Ya udah, hati-hati. Cepet-cepet aja sih kalau jalan suka enggak. Astagfirullah. Ya Allah. Apaan kamu? Hah? Dita, kamu kan dilarang makan bakso.
Ibu, Sari, dan Dita.
Nggak boleh makan bakso buatan aku.
Jadi ini rupanya.
Ini rupanya bikin Iding marah.
Eh, tunggu, tunggu.
Jelasin sama ibu, kenapa kamu tega melakukan ini?
Hah? Kenapa kamu tega?
Merusak usaha bakso kita.
Bu, jangan berisik.
Tunggu, tunggu dulu, tunggu.
Dengar ya, sudah puluhan tahun.
Ibu dan Bapak mengusahakan usaha ini.
Dan gak pernah berbuat curang seperti ini.
Itu dulu, Bu. Tapi sekarang udah beda.
Ngerti nggak, Bu? Daging itu mahal.
Ibu jangan ikut campur.
Astagfirullahaladzim. Ibu bukan ikut campur, Nak.
Ibu hanya mengingatkan kamu.
Bu, aku udah besar, Bu.
Ibu nggak perlu ngedikte saya lagi.
Aku melakukan semua ini.
Untuk masa depan kita, masa depan keluarga.
Ya Allah, Nak.
Kamu juga harus memberikan nafkah yang halal.
Kepada anak istrimu, Nak.
Nggak seperti ini caranya.
Tidak begini caranya, Nak.
Allahu Akbar.
Jadi menurut ibu ini nggak halal.
Ibu harus menolong.
Keluar dari sini.
Pergi Ibu dari sini. Pergi.
Sekarang pergi dari sini.
Tega kamu memperlakukan ibu kandungmu seperti ini.
Saya sudah bilang, Ibu.
Siapa pun yang mengganggu urusan rumah tangga saya,
Saya akan marah.
Diperlakukan seperti ini.
Daripada melahirkan kamu dulu.
Lu gak terima? Hah?
Kalau ibu nggak terima,
Pergi dari sini.
Pergi. Pergi ibu dari sini.
Pergi Bu dari sini.
Hanya Engkaulah tempat hamba memohon ya Allah.
Sadarkan hati anak hamba itu ya Allah.
Hentikan perbuatan haramnya itu.
Sebelum jatuh korban ya Allah.
sampai jumpa lagi